Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Kita ke informasi lain, Kepolisian Resor Magelang.
Membongkar praktek aborsi di rumah Y.
Seorang tukang pijat tradisional.
Polisi menemukan 20 kantong plastik.
Yang diduga berisi janin di pekarangan belakang rumah pelaku.
Polisi masih mendalami kasus ini.
Selain mengamankan Y,
Polisi juga mengamankan dua orang lainnya.
Salah satunya adalah pasien dari Y.
Beginilah suasana rumah milik Y.
Seorang dukun pijat yang menjadi tersangka pelaku praktek aborsi.
Di Dusun Wonokerto, Desa Ngargoretno, Magelang, Jawa Tengah.
Di sekeliling rumah masih terpasang garis polisi.
Dan dijaga oleh aparat kepolisian.
Polisi sebelumnya telah melakukan penggeledahan di rumah ini Selasa lalu.
Setelah mendapat laporan dari masyarakat.
Polisi menggali halaman samping.
Dan menemukan 20 kantong plastik terkubur di situ.
Bungkusan yang diduga berisi janin itu dibawa ke Bidok.
Polda Jawa Tengah untuk diotopsi.
Para tetangga kaget.
Dan tidak percaya jika selama ini dukun bayi yang mempunyai 7 orang anak itu.
Ternyata membuka praktek aborsi. Kaget lah, Pak, shock lah. Ya keseharian.
Dukun bayi kalau ada bayi yang sakit, terus warga yang sakit diurut di situ, itu aja keseharian. Terus kalau kesehariannya sosialisasi ke masyarakat gimana, Pak? Ya jarang lah, Pak, itu keseharian ke masyarakat. Soalnya orangnya tertutup. Kasus aborsi berkedok dukun pijat ini.
Sudah berjalan selama sekitar 25 tahun.
Ia masih dimintai keterangan intensif oleh pihak kepolisian.
Melakukan aborsi dengan cara yang tradisional.
Prakteknya praktek tradisional.
Melakukan pemijatan-pemijatan secara berkala.
Sehingga menurut keterangan yang kami terima.
Praktek aborsinya ini bisa dilakukan dalam kurun waktu 1 bulan.
Dan bahkan bisa sampai 2 bulan.
Selain Y, polisi juga mengamankan dua tersangka lain.
Yakni NH, seorang pasien dan suami sirinya yang berinisial N.
Dan untuk mengetahui perkembangan penyelidikan pihak kepolisian.
Terkait kasus aborsi yang berkedok tukang pijit ini.
Kita sudah terhubung dengan Kapolres Magelang AKBP Hari Purnomo.
Selamat pagi, Bapak.
Selamat pagi. Apakah kita sudah tersambung?
Ya, selamat pagi Bapak.
Boleh dijelaskan bagaimana kemudian.
Anggota Bapak mengungkap kasus ini dan.
Ada berapa saksi yang sejauh ini sudah diperiksa oleh penyidik?
Baik, untuk dapat kami jelaskan.
Untuk pengungkapan kasus ini.
Berawal dari adanya informasi masyarakat.
Yang menginformasikan bahwa ada seorang dukun bayi dan pijat tradisional.
Itu juga melayani praktek aborsi.
Kemudian dari informasi itu.
Kami jajaran Satreskrim Polres Magelang melakukan pendalaman dan penyelidikan.
Setelah beberapa hari kita melakukan penyelidikan.
Dan kemudian di saat yang tepat.
Ketika ada seorang pasien yang akan mengaborsikan bayinya.
Waktu itu sekitar pukul 2 pagi.
Kemudian kita langsung melakukan penggerbekan.
Dan didapati adanya.
Praktek aborsi termasuk para tersangka.
Baik itu pelaku aborsi maupun pasien yang mengaborsikan bayinya.
Termasuk janin atau bayi yang baru saja keluar dari rahim ibunya secara paksa.
Baik, Pak, sudah ditangkap ini pelakunya.
Dan juga apakah sudah diketahui berapa lama sih Pak pelaku ini sudah melakukan praktek aborsi tradisional ini?
Menurut pengakuan.
Dari tersangka, Ibu Yamini namanya, Ibu Yamini.
Beliau mengaku bahwa praktek aborsi ini dilakukan sejak 2 tahun terakhir ini.
Sebetulnya profesi awalnya atau profesinya beliau sehari-hari.
Itu sebagai tukang pijat dan dukun bayi.
Termasuk konsultan untuk membantu pasangan yang belum punya anak dibantu oleh beliau.
Kemudian bisa mempunyai anak.
Itu sudah sejak 25 tahun yang lalu.
Cuman kemudian akhir-akhir ini 2 tahun ternyata beliau juga kemudian menerima praktek aborsi.
Pak Kapolres, tadi Anda menjelaskan soal bagaimana proses hukum terkait dengan tersangka.
Bagaimana pula dengan para pasien dan kemudian ancaman hukuman apa yang akan diberikan?
Baik, bagi para pelaku, bagi pelaku Ibu Yamini maupun pasien.
Ini keduanya kita tetapkan sebagai tersangka.
Adapun untuk Ibu Yamini sebagai pelaku aborsi.
Itu kita terapkan pasal 80 ayat 3 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang perlindungan anak.
Di mana ancaman hukumannya adalah 15 tahun dan atau denda 3 miliar rupiah.
Terhadap kedua orang tua kandung, baik itu ibu maupun bapaknya yang sudah kita tangkap.
Yang melakukan aborsi ini itu kita kenakan pasal 80 ayat 4 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Di mana ancaman hukumannya itu sepertiga lebih berat.
Baik, terima kasih Pak Hari Purnomo, AKBP Hari Purnomo selaku Kapolres Magelang atas waktunya.
Sudah bergabung bersama kami di After 10.
Selamat pagi, Pak.